DPR RI mengesahkan tiga rancangan undang-undang daerah otonomi baru Papua.
Yakni Papua Selatan, Papua Tengah, dan Papua Pegunungan Tengah.
Apa implikasi setelah Undang-Undang DOB ini berlaku?
Benarkah undang-undang ini terburu-buru?
Saya akan membahasnya bersama dengan Pak Djohermansyah Johan, pakar otonomi daerah.
Pak Jo, selamat malam, sehat Pak?
Ya, alhamdulillah sehat Mas Reinhardt.
Baik, Pak Jo, kalau kita bicara soal undang-undang DOB.
Ini narasi penolakan masih kencang disuarakan.
Tapi di saat yang sama pemerintah dan DPR memang bersikeras sekali ya.
Untuk mengesahkan ini dan membentuk tiga provinsi yang baru.
Kalau kemudian ini dianggap terburu buru.
Menurut Anda ada di segi yang mana, di sisi mana kemudian undang-undang DOB ini terburu-buru, Pak Jo?
Oh iya ya, kalau dari segi tahapannya memang itu kelihatan tahapannya.
Kurang tersedia waktu yang cukup ya.
Misalnya dialog dialog dari DPR ya, teman-teman DPR ke Papua kan pendek sekali.
Jadi waktunya sangat terbatas, hanya sekitar satu minggu.
Dan dengan demikian belum cukup memadailah untuk mendengar suara-suara.
Tolaklah seperti itu.
Tapi suara-suara yang mendukung ya itu yang nampaknya diperhatikan oleh kawan-kawan.
Yang membentuk undang-undang ini di Senayan.
Apakah sebatas kurang menyerap aspirasi banyak kalangan?
Atau dari segi substansi pun Anda melihat ini terburu-buru pembuatan undang-undang ini?
Oh, kalau dari segi persiapan.
Untuk suatu daerah otonom yang baik, memang itu juga harus ada kesiapan-kesiapan.
Tentang kewilayahannya, persiapan yang baik tentang kapasitas daerahnya.
Nah, misalnya persiapan kewilayahan soal yang terkait dengan soal kependudukan,
Soal cakupan wilayah, ya, soal ibu kota.
Lalu juga yang terkait dengan
Soal kapasitas daerah itu seperti potensi ekonominya.
Lalu kemampuan keuangan daerahnya.
Kemampuan untuk penyiapan penyelenggara pemerintahan daerahnya.
Nah, itu memang memerlukan waktu yang agak lebih panjang sebetulnya.
Jadi oleh sebab itu makanya Mas Reinhard, sebaiknya daerah otonom ini dibentuk lewat tahapan daerah persiapan dulu.
Dan ujuk ujuk langsung.
Dibentuk menjadi daerah otonom.
Jadi kalau ada persiapan, maka formatnya adalah.
Namanya provinsi administratif saja dulu.
Dirampungkan dulu cakupan wilayah, dirampungkan dulu soal ibu kota.
Dirampukan dulu soal batas-batas wilayah.
Dan kesiapan-kesiapan lainnya.
Dengan demikian nanti setelah beberapa tahun baru kemudian dijadikan daerah otonom baru.
Sebetulnya itu yang dipakai di dalam Undang-Undang Pemda nomor 23 tahun 2014.
Tentang pembentukan daerah otonom.
Tapi Undang-Undang Provinsi Papua yang direvisi nomor 2 tahun 2021.
Meniadakan tahapan daerah persiapan itu.
Jadi tetap mau langsung dibentuk saja menjadi daerah otonom seperti itu.
Oke, nanti kita bicara lebih jauh soal daerah persiapan yang tadi Anda katakan, Pak Jo.
Tapi soal kesiapan itu kemudian sudah ditepis juga, Pak Jo, oleh pemerintah lewat Kemendagri.
Yang menyebut bahwa ini juga tengah disusun soal pembentukan pemerintahan di masing-masing provinsi.
Tengah juga disiapkan siapa PJS-nya, pejabat sementara untuk gubernur.
Dan juga sampai ke perekrutan aparatur sipil negaranya.
Itu menurut pemerintah sebetulnya sudah disiapkan.
Dan tidak terancam akan menjadi daerah otonomi yang gagal, Pak Jo?
Ya, ya. Jadi kalau dari segi kesiapan untuk pengisian penjabat ya.
Penjabat gubernur, lalu kesiapan untuk penempatan aparatur daerah di sana.
Itu kan bisa saja. Tapi yang paling mendasar tentu adalah suara dari masyarakat.
akan dibentuk menjadi daerah otonom baru itu.
Jadi suara mereka ini kan itu masih terasa tanpa ada penolakan-penolakan yang lumayan kuat ya.
Jadi ini yang kurang bisa ditangani ya oleh pemerintah.
Tapi kalau dari segi penyiapan aparatur, penyiapan untuk mengisi pejabat.
Saya kira itu soal yang tidak terlalu.
Juga yang agak mungkin penting nanti itu adalah soal bagaimana untuk membiayai penyelenggaraan.
Pemerintahan daerah di daerah otonom baru ini.
Nah, itu dari mana sumber?
Apd mini yang disiapkan Pak Jo, menurut Anda itu belum cukup?
Oh ya, kalau sekarang itu kan nanti biaya penyelenggaraannya mengandalkan dana transfer.
dari pemerintah pusat ya
Nah, itu pun sesuai dengan kemampuan keuangan negara, gitu ya.
Dan itu kalkulasinya yang dibutuhkan per tahun untuk sebuah provinsi baru.
Miliar sampai dengan 1 triliun yang dikatakan oleh pemerintah.
Ya, itu dia.
Jadi itu harusnya memang nanti ditransfer sesuai dengan keadaan dan kemampuan.
Dan kebutuhan daerah otonom itu.
Jangan sampai nanti terjadi gap ya.
Jadi sementara pelayanan publik ketika mereka gabung dengan daerah induk berjalan dengan baik.
Tiba-tiba ketika dibentuk menjadi daerah otonom baru dengan pembiayaan-pembiayaan yang terbatas.
Misalnya, maka itu akan membuat anjloknya pelayanan publik di daerah itu.
Pelayanan di bidang pendidikan, pelayanan di bidang kesehatan.
Layanan terkait infrastruktur. Ini.

Jadi satu T itu untuk masing-masing harusnya dilihat dengan ukuran yang dibanding dengan ketika mereka bergabung dengan provinsi daerah induk sekarang ya.
Provinsi Papua namanya.
Jadi soal.
Keuangannya ini finansialnya juga perlu dicermati ya Pak Jo oleh pemerintah ketika sudah ini akan dibentuk sebagai sebuah provinsi yang baru.
Dan Anda katakan ini kan masih mengandalkan dana dari pemerintah pusat.
Bagaimana kemudian Anda bisa menjelaskan kalau sebetulnya kan pembentukan provinsi di Indonesia yang baru ini juga bukan satu kali ini saja.
Tapi sudah pernah ada provinsi-provinsi yang lain, Pak Jo.
Iya, Mas.
Jadi kita misalnya punya yang terakhir ini provinsi ke-33 itu Provinsi Kalimantan Utara.
Nah, itu pecahan induknya dari Kalimantan Timur.
Nah, jadi ketika Provinsi Kaltara dibentuk, maka dia menerima dana transfer dari pemerintah pusat.
Kemudian juga menerima dana bantuan keuangan dari provinsi induk ya.
Dan kemudian secara bertahap baru dia bisa menggali potensi pendapatan asli daerahnya.
Nah, itu kan memerlukan waktu.
Sehingga dengan demikian kalau kita lihat dari segi bantuan dana ini.
Andai kata misalnya tidak berjalan dengan lancar, kita kan tahu sekarang keadaan kemampuan ekonomi negara kan juga berkurang.
Dengan berbagai macam peristiwa-peristiwa dunia ini.
Jadi itu juga harus dipastikan dan dijamin kelancaran jalannya bantuan itu.
Kalau tidak, saya kira jadi nanti khawatirnya merosot pelayanan pelayanan publik di dob baru itu.
Oke, jadi sebuah daerah otonom yang baru tidak hanya harus bisa kemudian soal finansialnya.
Tapi juga soal infrastruktur ya yang tadi Anda sempat katakan bagaimana kantor-kantor pelayanan publik yang juga sebetulnya harus tersedia.
Harus tersedia.
Ya, itu dia.
Jadi kan dia harus menyediakan sarana prasarana untuk penyelenggaraan pemerintahan daerahnya.
Nah, karena ada kewajiban untuk membentuk sekretariat daerah, membentuk sekretariat DPRP, MRP, lalu dinas-dinas, badan-badan.
Nah, itu kan semuanya memerlukan ketersediaan ruang kantor lah, katakanlah seperti itu.
Walaupun mungkin secara.
Secara apa ya, jadi tidak juga perlu harus dipaksakan membangun gedung-gedung baru ya.
Tapi bisa saja memakai, memanfaatkan fasilitas yang ada lebih dahulu dan secara bertahap nanti dibangun.
Jadi saya kira itu lebih baik karena harus ada efisiensi juga.
Baiknya memang daerah otonom baru ini betul-betul kalau ada pendanaan, dananya itu untuk mengangkat kesejahteraan masyarakat.
Mengurangi kemiskinan, meningkatkan tingkat pendidikan, mengatasi soal gizi buruk misalnya seperti itu yang masih tinggi tingkat persoalannya di Papua.
Meningkatkan indeks pembangunan manusia.
Jadi itu gunanya dana-dana itu. Saya khawatir juga nih dana itu nanti dipakai untuk belanja-belanja, pembangunan gedung, beli-beli mobil.

Lalu kemudian ya.
lalu kemudian hal hal yang nanti sebetulnya ya

Jadi prioritas dana itu sebaiknya di.

Transfer pusat maupun bantuan keuangan dari provinsi.
Untuk kepentingan pelayanan publik.
agar masyarakat khususnya khususnya orang asli papua

Merasa langsung ada kesejahteraan barang 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun ini begitu.
Pak Jo, tapi ada
Tidak sih contoh bahwa.
DOB daerah otonom.
Yang katakanlah gagal?
Oh ya, itu banyak itu.
Dari satu kajian dulu.
Ketika sampai 2000.
Pemekaran daerah ini.
Tidak ada lagi.
Sudah berhenti, kita laporkan.
Itu sebelumnya dari tahun 99.
Pemekaran sampai 2004.
Itu daerah otonom.
Baru kita itu nambah 200.
Termasuk yang sangat tinggi.
Lalu biasanya pembentukan
Daerah otonom itu lebih memperhatikan.
Aspek kemampuan teknis.
Dalam penyelenggaraan pemerintahan.
Sehingga dengan demikian.
Banyaknya daerah otonom yang gagal.
Contohnya apa ini, data dulu sekitar.
Daerah-daerah otonom itu.
Tidak berhasil, dilihat dari apa?
Indeks pembangunan manusia.
Dilihat dari kemampuan dia.
Menurunkan tingkat kemiskinan, ya.
Kemampuan daerah otonom itu.
Nah, itu ada.
Yang menyebutkan daerah otonom.
Baru kita itu.
Tidak berhasil karena.
Dibentuknya lebih pada faktor.
Politik, bukan kesiapan.
Mandiri dalam menyelenggarakan.
Urusan pemerintahan daerahnya.
Ada contoh yang konkret, Pak, misalnya daerah
Mana yang kemudian menurut Anda itu kemudian.
Setelah didirikan menjadi daerah otonom.
Tapi justru tampaknya gagal.
Oh, itu misalnya ada kabupaten-kabupaten.
Di luar Jawa rata-rata.
Yang penduduknya dibentuk misalnya.
Ya saya nggak usah sebut namanya lah ya.
Jadi itu puluhan ribu.
Sehingga nggak punya kemampuan untuk bisa.
Dengan penduduk yang
Jadi dengan demikian.
Dana transfer dari
Otonomi daerah ini kan kemandirian daerah.
Untuk membiayai urusan rumah tangga daerahnya.
Nah, kalau pendapatan asli.
Daerahnya cuma 5%.
Tidak sampai 10% lah.
Dari pemerintah pusat.
Berarti itu masuk kategori.
Tidak berhasil. Ya, jadi kita.
Bisa sebut seperti itulah, Mas Reinhardt.
Baik, Pak Jo.
Ini sudah disahkan ya, kan?
Tentu ada implikasinya dan akan segera dibentuk.
Di daerah otonomi yang baru ini.
Di Papua Tengah.
Papua Pegunungan, dan juga Papua Selatan.
Ada penolakan meskipun.
Juga ada dukungan ya terhadap.
Anda melihat kalau ini.
Tidak dikelola dengan baik.
Apakah tiga daerah ini bisa menjadi
Saya khawatir. Jadi kalau ini.
Misalnya tidak dijaga dan.
Dikelola dengan baik.
Itu bisa saja.
Daerah otonom itu tidak bisa.
Yang semestinya ya.
Meningkatkan, memberdayakan masyarakat.
Meningkatkan kesejahteraan dan sebagainya.
Memberikan pelayanan publik.
Bahkan juga penguatan demokrasi kan.
Karena mereka akan ikut berkontestasi.
selatan nasional dua ribu dua puluh empat
Nah, itu harus ada.
Langkah mitigasi kebijakan menurut saya.
Dari sekarang. Jadi untuk.
Soal ibu kota, ada daerah.
Yang enggan untuk.
Masuk ke dalam.
Cakupan satu provinsi.
Mereka ingin tetap bertahan.
Di provinsi induk.
Nah, lalu ada juga.
Suara-suara yang penolakan.
Majelis Rakyat Papua misalnya seperti itu.
Ini harus ada.
Dialog lah ya.
Nah, mitigasi kebijakannya itu.
Sebaiknya pemerintah pusat.
Mungkin juga melibatkan.
Kantor wakil presiden ya.
Kalau saya tidak salah, kantor wakil presiden.
Wapres diserai tugas.
Provinsi Papua ya. Nah, itu mungkin.
Bisa lintas kementerian.
Lembaga untuk menjaga.
Dan memastikan agar.
Berbagai macam kendala-kendala yang.
Serius tadi itu bisa.
Kuncinya memang dialog ya.
Jadi dialog ya sambil.
Kalau tidak salah Mas Reinhardt, ini paling lambat.
Ini 6 bulan dari sekarang sudah harus.
Ada penjabat gubernur di.
Ya, plus juga harus setelah itu.
Bulan penjabat sudah punya.
Membentuk kantor-kantor di situ.
Sekretariat DPRD dan sebagainya.
Jadi sebetulnya membentuk DOB ini.
Apalagi tiga dalam sekaligus.
Ini bukan hal yang mudah juga ya Pak Jo.
Jadi ada banyak hal yang harus dipersiapkan.
Dan jangan sampai kemudian ini karena.
Kalau ini lebih.
Kental nuansa politiknya.
Ini justru membuat DOB ini.
Menjadi tidak efektif dan masyarakat.
Yang di sana justru tidak terlayani.
Dengan baik dan.
Tadi Anda soroti juga tadi soal anggaran nih.
Jangan sampai kemudian justru digunakan untuk membeli.
Membangun, membeli kendaraan untuk kepentingan.
Para pejabatnya saja.
Bukan untuk kepada masyarakat ya Pak Jo.
Terima kasih, mudah-mudahan apa yang kita bahas ini.
Bisa menjadi catatan dan juga kritik.
Bagi pemerintah yang sudah mengesahkan.
Undang-undang DPR sudah undang-undang DOB di Papua ini.
Terima kasih banyak Pak Johermansyah Johan.
Sudah bergabung bersama dengan kami pada malam hari. Selamat malam.